Setelah sempat viral di beberapa kota seperti Sukabumi, Cianjur, dan Jakarta karena dianggap meminta-minta secara paksa.
Seorang perempuan parubaya ditangkap petugas Satpol PP dan Dinas Sosial Kota Bogor, Jawa Barat.
Seorang warga merekam saat ibu peminta-minta ini melancarkan aksinya sambil setengah memaksa. Kayak kenal ya, Pak, ya.
Setelah mendapat laporan dari warga, adanya pengemis viral yang meminta secara paksa.
Petugas Satpol PP dan Dinas Sosial Kota Bogor langsung menemukan ibu paruh baya ini di Jalan Raya Lawang Gintung.
Awalnya pengemis viral ini menolak dan meronta.
Namun setelah dibujuk oleh petugas Dinsos, ibu itu dibawa ke Dinas Sosial untuk dilakukan asesmen dan akan dikembalikan ke pihak keluarganya.
Dapat info dari beberapa media sosial ya, sampai akhirnya tadi pagi.
Kepala Satuan ada memerintahkan kepada kami bahwa cek keberadaan ibunya di mana.
Coba dipatrolikan bersama jajaran Dinsos.
Tindakan selanjutnya yang pertama yang pasti kita coba cari keterangan yang lebih dalam sama yang bersangkutan.
Setelah itu kita bekerja sama dengan dinas sosial untuk dilakukan tindakan ke depan.
Setelah ngobrol mungkin dari hati ke hati ya.
Masalah pribadi sekitar 14 tahun yang lalu.
Mungkin masalah keluarga, kalau saya tanya masalahnya berat atau enggak, Bu?